Oh, ini tadi kayaknya ada telepon.
Makasih.
Rafael bilang.
Dia minta ketemuan sama aku besok.
Jam 1 siang.
Dia mau ngebahas soal Ricky sama Elsa.
Kayak dia tahu sesuatu deh.
Ya udah saya temenin besok ya.
Kamu kenapa sih?
Iya, papa sekarang mau nemenin aku terus.
Kamu udah mulai posesif deh, Mas.
Ya posesif, kamu takut aku kenapa-napa.
Apalagi sekarang aku lagi hamil.
Ya wajar dong.
Gak usah senyum-senyum. Istirahat.
Pakai celana, pakai beginian. Sebenarnya.
Dan lagi pula aku juga bukan pakai celana jeans kan?
Cuman kan takutnya kalau pakai begini kan.
Ya udah mulai.
Takut Dede kejepit ya, Pa?
Di perut mama.
Rena aja paham.
Takut adik kejepit ya, Nak?
Eh, mau nemenin mama ganti baju gak?
Kamu selesai ngajar jam berapa?
Jam 12 siang sih kayaknya aku udah selesai, Mas.
Karena cuma satu kelas doang.
Yaudah, nanti saya jemput ya.
Gak usah lah, masih siang banget. Nanti aku suruh supir ya.
Posesif banget sih.
Udah sana ngajar.
Aku tuh lagi seneng banget tau.
Karena aku, kamu, Reina, Mama bisa berkumpul lagi.
Semoga bisa selamanya.
Kayak gini terus.
aku masuk dulu
Situasi saat ini sudah sangat membahagiakan.
gak ada gini
Oma.
Besok kita lari pagi yuk.
Biar
Аттьӧ.
biar sehat oma
Oma juga udah lama gak.
Olahraga.
Udah lama gak jogging.
Yuk, yuk, yuk.
Lagi hamil di rumah.
Kalau di rumah aja aku bosen dong.
Emang kenapa sih, kan aku gak lari.
Aku jalan doang, Mas.
Nanti kalau misalkan aku cuma diem di rumah aja, nanti kaki aku bengkak gimana?
Udah bengkak tambah bengkak nanti.
Perempuan hamil itu juga butuh olahraga.
Asal sesuai kemampuan.
Jangan terlalu dipaksa.
Tuh, mama aja setuju.
Biar bisa ada yang jagain aku.
ya udah saya ikut
Temenin aku tidur dong.
Aku udah ngantuk.
Kamu tidur sama oma aja ya.
Soalnya malam ini Oma tuh pengen peluk Rena.
Oma pengen tidur sama Rena.
Tapi nanti dongengin aku ya, Ma.
Nanti Oma akan dongengin Reina.
Bacain buku cerita.

Aku.

Pah, aku tidur dulu ya.
Iya, jangan lupa baca doanya ya.
Boleh nggak aku elus adek?
Kamu lagi ngapain di dalam?
Kiki seneng banget denger Mbak Andin hamil.
Bisa pelan-pelan gak?
Kiki kan denger Mbak Andin hamil tuh Kiki senang banget, Mas Al.
Mohon dimaklumi gitu loh.
Kenapa sih Mas marah-marah mulu?
Gak apa-apa kali, orangku gak kenapa-napa kok.
Semoga Mbak Andin diberikan kesehatan untuk menjalani kehamilan Mbak Andin.
Oke. Selama Andin hamil, kamu harus masak makanan yang sehat.
Demi adiknya putri jelitanya Miss Kiki.
Dipraktekin, bukan cuma diomongin.